Anda masih di CNN Indonesia Newsroom, PT Transjakarta kembali mengoperasikan bus Zhongtong asal Tiongkok.
Sebelumnya, bus Zongtong ini sempat berhenti beroperasi karena kerap timbul masalah teknis.
Sebagai pihak operator bus Zhongtong, Perum PPD menjamin bus Zhongtong terbaru sudah memenuhi standar keselamatan dan layak jalan.
Di koridor 1 Transjakarta, jurusan Blok M Kota, bus Zhongtong tipe gandeng buatan Tiongkok tampak lalu lalang melayani penumpang Transjakarta.
Kurang lebih baru sepekan, bus Zhongtong kembali mengaspal di jalanan Jakarta.
Kepala Divisi Sekretaris Korporasi dan Humas PT Transportasi Jakarta, Nadia Dipo Sanjoyo mengatakan,
Beroperasinya bus Zhongtong sebagai bentuk kepatuhan PT Transjakarta atas putusan Badan Arbitrase Nasional Indonesia.
Putusan Badan Arbitrase Nasional Indonesia memerintahkan PT Transjakarta melanjutkan kontrak kerja dengan operator bus Zhongtong.
Perum Pengangkutan Penumpang Jakarta.
Kontrak tersebut menyebutkan Perum PPD menyediakan 59 unit bus Zhongtong tipe gandeng.
Saat ini, baru 21 sudah beroperasi.
Nadia menyatakan, spesifikasi bus Zhongtong saat ini sudah ditingkatkan dan monitoringnya juga diperketat.
Nah, di Transjakarta itu sudah membuat sistem yang lebih ketat untuk memastikan bahwa monitoring terhadap unit-unit dari PPD yang ini.
Sudah disiapkan preventive maintenance-nya, kemudian maintenance-maintenance kecil, maintenance besar.
Dan segala penerapan monitoringnya gitu untuk unit.
Dan mekanik-mekaniknya pun juga kita training, K3-nya di training lebih kenceng lagi.
Terutama untuk pramudinya supaya bisa mengoperasikan alat ini sesuai dengan spek pabrikan yang dikeluarkan oleh busnya.
Menjawab keraguan masyarakat mengenai kualitas bus Zhongtong,
Direktur Utama Perum PPD.
Pande Putu Yasa pun mengajak awak media melihat langsung kesiapan 38 unit bus yang terparkir di Pool Perum PPD, Klender, Jakarta Timur.
Pande Putuyasa menjelaskan, meski bus Zhongtong dirakit di Tiongkok,
Body part yang melekat adalah produk Eropa.
Mesin yang digunakan bus Zhongtong pun adalah mesin buatan Korea, bukan buatan Tiongkok.
Gak usah dimonitor oleh driver pun, begitu ada percikan api dia secara otomatis akan menyemprot.
Nggak usah dimonitor.
Iya, itu fungsi daripada APAR, otomatis dia.
Terus kedua, saya informasikan bahwa mesin kita ini adalah Doosan.
Doosan itu merek Korea. Korea.
Terus transmisi kita ini adalah produk Amerika.
Excelnya juga Amerika yang kita punya.
Terus tadi Hubnernya itu adalah Jerman.
Jadi yang ada di dalam busnya Zhongtong yang ada di PPD ini, dalamnya ini produk Eropa semua.
Jadi.
Nggak murahan gitu.
Kita kan kalau beli barang jangan beli merek, Mas.
Tapi beli isi dalamnya apa?
Itu kualitas yang paling menjadi unggulan.
Keraguan.
Keraguan daripada masyarakat selama ini.
Kita tepis dengan ini sekarang.
Tak hanya memperkuat aspek keselamatan di ruang mesin, bus Zhongtong juga menambah fitur.
Seperti 8 kamera CCTV dan 4 unit TV.
Tangga darurat otomatis di pintu keluar melengkapi fitur yang terpasang.
Sisa 38 unit bus Zhongtong akan mulai beroperasi akhir Oktober 2019.
Arief Kurniawan, Indra Hadi, Jakarta.